Mahasiswa lintas kampus menggelar aksi unjuk rasa di ibu kota dan sejumlah daerah tanah air menolak masa jabatan presiden tiga periode dan penundaan pemilu.
Meskipun Presiden Joko Widodo telah menegaskan bahwa pemilu tetap digelar 14 Februari 2024 dan tidak ada penundaan pemilu.
Mahasiswa tetap turun ke jalan memberikan perlawanan.
Kegaduhan ini seharusnya tak perlu muncul jika anasir-anasir politik di sekitar Presiden Jokowi tidak menggulirkan usulan penundaan pemilu.
Maupun perpanjangan masa jabatan presiden tiga periode.
Apakah perlawanan mahasiswa mampu menjegal operasi politik para pembantu presiden?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan staf khusus Mensesneg RI,
Selamat sore, Mbak Rifana.
Ketua Departemen Bidang Politik PKS Nabil Ahmad Fauzi. Selamat sore, Mas Nabil.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Mas Nabil, Presiden Jokowi akhirnya menegaskan bahwa tidak ada penundaan dan pemerintah siap menggelar pemilu pada 14 Februari 2024.
Menurut PKS, pernyataan Presiden ini komitmen serius atau hanya untuk meredam aksi demo mahasiswa hari ini?
Ya, Mbak Rifana dan Prof. Faldo. Ya.
Pertama, PKS tentu menyayangkan lambatnya respon Presiden.
Jadi kalau kita lihat kurang lebih satu bulan Presiden membiarkan isu.
Tentang penundaan, perpanjangan maupun isu tiga periode itu berkembang.
Kemudian orang orang di sekitarnya melakukan manuver manuver politik yang mengarah kepada titik yang terjadinya aksi hari ini.
Ini yang patut kita sesalkan.
Pertama, Presiden mendiamkan.
Yang kedua, kalau kita cermati dari pernyataan kemarin, ya, ketika rakor persiapan pemilu.
Meskipun seolah olah terlihat bahwa.
Presiden memberikan konfirmasi.
Sikapnya bahwa memastikan pemilu akan terlaksana 14 Februari 2024.
Ya betul, kalau apa yang kemudian sudah dijadwalkan memang betul.
Tetapi pernyataan itu jauh dari apa yang kita desak selama ini.
Pertama, presiden harus firm.
Menyatakan bahwa masa jabatannya berakhir bulan Oktober.
2024. Dan
Tidak ada opsi ya bahwa beliau bisa akan berniat mengikuti kembali ya, proses pilpres ya, di 2024 mendatang.
Karena pernyataan beliau masih menyisakan satu opsi, satu celah.
Bahwa betul pemilu akan dilaksanakan bulan Februari 2024.
Tetapi masih memungkinkan adanya upaya mengamandemen konstitusi.
Yang memungkinkan misalnya.
Tiga periode itu diperjuangkan.
Nah, ini yang kita sesalkan dari apa yang kemudian dinyatakan oleh Presiden.
Oke, Mas Nabil, artinya Anda dan juga teman-teman di PKS mempertanyakan komitmen serius ya.
Bahwa pernyataan kemarin hanya untuk meredam aksi demo mahasiswa hari ini.
Begitu kesimpulannya, Mas Nabil.
Ya, kalau dalam jangka dekatnya tentu mengarah kepada itu.
Tetapi ini kan problemnya adalah pernyataan yang sering kali multitafsir.
Dan membuka ruang adanya proposal proposal politik yang dimainkan oleh kelompok kelompok tertentu.
Untuk masih tetap lakukan penggalangan.
Dengan opsi yang tersisa yaitu amandemen untuk memungkinkan adanya tiga periode.
Dan itu tidak melanggar konstitusi menurut pihak pihak yang meyakini itu jalan yang ingin diperjuangkan.
Oke, baik. Saya mau tanya ke istana.
Mas Faldo, kalau menurut Mas Nabil dari PKS, PKS menyayangkan keterlambatan respon Presiden.
Hampir satu bulan Presiden mendiamkan ini keributan.
Terjadi di masyarakat begitu ya.
Dan Presiden harusnya firm menyatakan kemarin bahwa dia tidak berminat lagi ikut kontestasi pada pemilu.
Pertanyaannya, Mas Faldo, kenapa sih baru sekarang Presiden ini bicara tegas soal pelaksanaan pemilu 14 Februari 2024?
Kenapa harus menunggu ada aksi demo mahasiswa? Kenapa harus terlambat?
Ya, silakan berspekulasi.
Kita.
Tidak bisa melarang orang-orang bersirkulasi.
Dan ini pasti bakal ada terus.
Bahwa Bapak Presiden sudah menyatakan sikap untuk tunduk pada konstitusi dan mengawal proses pemilu yang tahapannya akan dimulai.
Ya, tapi yang spekulasi-spekulasi dari para spekulan ini.
Ya, punya di kepala mereka tidak dapat kita hindari.
Pasti selalu ada.
Tapi sekali lagi kita fokus kepada hal-hal yang substantif.
Dan menjadi persoalan di depan mata kita.
Kita melihat apalagi situasi sampai seperti sekarang.
Tahapan pemilu sudah dimulai.
Maka kita tidak bisa terhindar nih dari intrik-intrik politik.
Upaya memperlemah legitimasi pemerintah Pak Presiden Jokowi.
Ada yang mempercepat, kepentingan mempercepat lame duck presidensi ini.
Nah, ini yang kami tidak ingin gitu.
Nah, kami ingin pemerintahan berjalan lebih efektif.
Beri manfaat kepada masyarakat.
Waktu jabatan kita sebenarnya masih panjang.
Dan memang betul ada pihak-pihak yang ingin memanfaatkan momentum ini.
Untuk kepentingan elektoral masing.
Mengonsolidasi kekuatan politik, hidup dari pemilu ke pemilu lainnya gitu.
Nah, jadi kalau ingin berspekulasi, ya berarti ada kepentingan lain.
Setelah Bapak Presiden menyampaikan pesan yang sangat clear bahkan berkali-kali.
Kita hidup sekarang ini kan.
Apa namanya, tidak pertama kali nih kita menghadapi pemilu.
Jadi Pak Presiden Joko Widodo ingin menjawab masyarakat.
Dibanding menjawab spekulasi spekulasi yang ada ini.
Oke, Mas Faldo, Presiden ingin menjawab masyarakat.
Tapi kenapa tidak dijawab jauh-jauh hari sebelumnya?
Tidak dijawab pada saat isu ini menggelinding pertama.
Pada saat anak buahnya, para menterinya bersuara lantang secara terbuka.
Mengusulkan ide yang melanggar konstitusi?
kenapa baru sekarang
Kalau seandainya kita percaya bahwa konstitusi dan undang-undang itu di atas individu, Mbak.
Maka tidak ada lagi hal yang perlu kita hiraukan.
Dan sejak awal kan Bapak Presiden menyatakan begitu.
Taat kepada konstitusi, taat pada undang-undang.
Tapi kan kita senang banget pakai pendekatan yang ketokohan gitu.
Apa-apa itu maunya presiden.
Dikit-dikit keinginan presiden.
Padahal kan kalau kita percaya bahwa kita ini sedang memperbaiki kelembagaan demokrasi kita.
Presiden berkali kali menyatakan taat kepada konstitusi dan undang undang.
Ya, kita tidak perlu khawatir lagi, Mbak Rifana.
Mas Nabil, pernyataan Presiden Jokowi itu sudah menutup celah perpanjangan masa jabatan Presiden 3 periode.
Penundaan pemilu atau masih terbuka peluangnya?
Kalau sudah dilihat konstelasinya sudah sepanas ini.
Masyarakat mahasiswa sudah bersuara.
Masih ada peluangnya nggak sih?
Sebetulnya kalau menurut teman teman PKS melihatnya?
Ya justru itu ya, sebagaimana yang kita sudah tekankan.
Jadi spekulasi yang ditayangkan oleh Pak Jokowi itu sesungguhnya berangkat daripada lingkaran terdekatnya sendiri yang.
Yang selama satu bulan ini didiamkan oleh beliau.
Kan itu yang secara dalam beberapa kesempatan teman teman PKS sudah menyerukan.
Bahwa ayo dong presiden tampil bikin statement yang clear, jangan multitafsir, jangan membuka celah.
Yang kemudian itu tegaskan bahwa memang beliau komitmen bukan hanya pada konstitusi.
Tetapi kepada tugas kepresidennya yang berlangsung dua kali masa jabatan yang akan berakhir Oktober 2024.
Dan tidak ada lagi celah yang memungkinkan beliau ingin ya, tampil dalam pilpres berikutnya yang apabila ini didiamkan, ya,
Yang Mas Faldo tadi, Bro Faldo mengatakan masih spekulasi, sebenarnya bukan spekulasi.
Tapi faktanya sudah ada penggalangan. Bukankah Abdesi kemarin itu bagian daripada manuver politik yang dibiarkan?
Jadi kalau spekulasi itu mungkin obrolan warung kopi, tapi yang kita saksikan hari ini bentuk-bentuk penggalangan.
Artinya operasi operasi politik itu nyata hadir di tengah kita.
Setelah ini akan ada operasi-operasi politik lagi tidak sih? Akan ada penggalangan-penggalangan lagi tidak sih menurut PKS?
Itu celah yang masih dibiarkan terbuka oleh presiden adalah.
Presiden belum menyatakan bahwa beliau selesai Oktober 2024. Itu menurut.
Oke, kita ke Mas Faldo terlebih dahulu. Ada kendala komunikasi dengan Mas Nabil.
Mas Faldo, ada celah yang masih dibuka oleh Presiden Jokowi karena Presiden tidak mengatakan secara clear bahwa masa jabatannya akan berakhir pada Oktober.
Jawaban Anda seperti apa, Mas Faldo?
Iya, manuver politik yang mana sebenarnya yang pengen kita tanyakan juga gitu loh.
Apa maksudnya, apa manuver politik yang apa gitu. Kita juga bingung sih.
Tapi yang jelas, Mbak Rifana, kita ini kan sebagai negara yang beres dari otoritarian itu udah berkali-kali lah menghadapi pemilu. Ya.
Dan Bapak Presiden menyatakan di pidatonya kemarin situasi akan memanas.
Karena itu kami yakin masyarakat tidak terprovokasi.
Apalagi presiden sudah gas menyatakan sikapnya gitu, bahwa publik hari ini pemerintah itu solid.
Nah, kalau seandainya kita melihat gitu ya, apakah ini ada manuver, operasi.
Ya kalau kita kan bingung juga gitu, yang dimaksudnya itu apa gitu, saya juga nggak ngerti.
Kalau seandainya senang banyak operasi, maka sering.
Bakal sering tuh berita operasi di timeline-nya itu.
Nah, jabatan presiden kan pas 5 tahun.
Ini kan masih berjalan 2 tahun.
Jadi ya ada waktu kita untuk menyelesaikan pekerjaan-pekerjaan besar yang ada di depan mata kita.
Jadi ya spekulasi-spekulasi ini akan selalu ada, Mbak Rifana. Kita juga nggak masalah.
Nggak bisa juga kita ngelarang orang berpendapat kan.
Ya, tapi semua orang pengen berpendapat, semua orang punya pendapat.
Tapi ya yang jelas pemerintah akan terus fokus mengerjakan tugas-tugasnya.
Baik, baik. Kita harus jeda terlebih dahulu. Nanti kita akan tanya bagaimana Presiden menanggapi ataupun menyikapi kelakuan anak buahnya yang membuat kegaduhan sampai ada demonstrasi hari ini.
Saya akan tanya ya ke Mas Faldo tanggung jawabnya Presiden bagaimana menertibkan anak buahnya.
Tapi usai jeda jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News.
Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Breaking News bersama saya Rifana Pratiwi dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber, ada Faldo Maldini, staf Susmensesnek RI, dan juga Nabil Ahmad Fauzi, Ketua Departemen Bidang Politik PKS.
Mas Faldo lagi, nanti saya baru ke Mas Nabil.
Mas Faldo, apakah kemudian Presiden Jokowi sebetulnya khawatir demo mahasiswa ini dan masyarakat sipil ini akan mengganggu stabilitas politik?
Masa presiden tidak khawatir bahwa ini akan mengganggu stabilitas politik begitu?
Ya, yang jelas di republik ini, di negara kita memang tidak ada ya, tidak ada pelarangan untuk melakukan demonstrasi.
Apalagi kawan-kawan mahasiswa, kita respect ya, kita respect kepada gerakan mahasiswa dan kita masih selalu percaya.
walau hari ini saya melihat adanya tindakan kekerasan yang diterima oleh masyarakat

Tindakan kekerasan yang diterima oleh pengeroyokan Pak Ade Armando ya.
Kita sangat berharap hal ini tidak terjadi lagi dan kita mengutuk semua kekerasan dalam bentuk apa pun.
Karena penyampaian aspirasi harus berjalan baik dan damai. Ini tidak sesuai dengan apa yang kita cita-citakan.
Jadi kita tidak ada khawatir, Mbak, mahasiswa. Ya, kita tidak pernah khawatir sedikit pun karena kita percaya bahwa mereka adalah.
Kawan kita.
Untuk mengawal visi visi presiden.
Karena tujuan bangsa ini sudah jelas.
Di RPJMN targetnya.
Jelas, capaiannya jelas.
Bagaimana kita memastikan.
Kebebasan juga ada.
Bang Ade Armando.
Jaga bersama gitu. Jadi.
Kita tidak ada kekhawatiran.
Sama mahasiswa. Justru.
Berapa kali ya silakan.
Melakukan demonstrasi asalkan.
Tidak pengeroyokan dan sebagainya sebagainya.
Saya harus luruskan ya.
Bahwa yang dipukuli.
Ataupun menjadi amukan massa, bukan hanya dosen UI.
Ade Armando, tapi ada juga.
Mahasiswa yang juga menjadi korban.
Dari aksi unjuk rasa.
Hari ini turut dipukuli, tapi.
Mungkin tidak begitu terekspos begitu ya.
Artinya ini adalah ekses.
Kegaduhan yang terjadi.
Keterlambatan respon dari presiden tadi kalau menurut.
Sebetulnya terjadi hampir 2 bulan dan.
Asal mula keributannya dari menterinya Pak Jokowi.
Tidak perlu ada keributan.
Kalau menterinya Pak Jokowi tidak tampil.
Di panggung terbuka mengatakan.
Mendukung mengusulkan penundaan.
Dan juga masa jabatan presiden tiga periode.
Semestinya Pak Jokowi.
Memberikan sanksi atau mencopot para menteri?
Yang menimbulkan kegaduhan ini kalau menurut PKS?
Ya, kalau kata anak Jaksel gitu ya, ada problem.
Trust issue terkait dengan kepemimpinan.
Pertama dari aspek leadership ya.
Kita melihat bahwa.
Semakin hari semakin terlihat.
Bahwa apakah betul.
Memegang kendali pemerintahan. Oke.
Kalau kita melihat dari berbagai
Macam pembiaran-pembiaran yang.
Ditampilkan secara terbuka.
Sampai dengan apa yang kita lihat.
Saksikan hari ini.
Ekses daripada pembiaran tersebut.
Ini kan semakin menimbulkan.
Tadi yang dikatakan bahwa.
Menyayangkan satu spekulasi.
Tapi spekulasi itu justru dihasilkan.
Daripada ketidaktegasan Pak Jokowi.
Tidak firmnya Pak Jokowi dalam memegang.
Dan kalau kita lihat ya misalnya hasil.
Survei terbaru dari SMRC.
Di bulan Maret itu.
Menunjukkan bahwa dalam satu tahun terakhir.
Terjadi tren penurunan tingkat kepuasan.
Publik terhadap kinerja pemerintahan.
Meskipun angkanya masih relatif lebih tinggi.
Tapi tren ini menandakan bahwa.
Begitu banyak problem-problem yang.
Tidak teradres dengan baik oleh kabinet.
Sehingga Pak Jokowi secara terbuka.
Mengatakan ya mana para menterinya.
Dan itu meskipun itu dinyatakan seperti itu.
Itu kan sejujurnya menampilkan kembali wajah.
Apakah selama ini Pak Jokowi
Efektif memimpin kabinet.
Kalau kemudian dia harus menampilkan.
Tidak puasannya secara terbuka kepada publik.
Oke, Mas Nabil, jadi menurut Anda
Kalau ada menteri menterinya yang berbicara secara terbuka.
Mengusung sesuatu yang berpotensi melanggar konstitusi.
Harusnya kalau memang Pak Jokowi punya leadership yang kuat.
Mematahkan trust issue tadi.
Harusnya para menteri itu dicopot.
Diberikan sanksi begitu?
Ya, sebagai bagian treatment dari.
Manajerial kepemimpinan ya tentu.
Ada treatment-treatment yang harus dilakukan.
Bukankah Pak Jokowi sudah mengatakan
Tidak ada visi misi menteri.
Yang ada hanya visi misi presiden.
Nah, kalau Presiden Jokowi tegas terhadap pernyataannya itu.
Setiap yang berpotensi merusak pencapaian visi misi presiden.
Ya apalagi kalau bukan ditindak.
Apakah disangsi ataupun diresafel.
Oke, saya mau tanya ke Mas Faldo.
Apakah betul Presiden Jokowi memegang
Karena tampaknya presiden tidak bisa mengendalikan anak buahnya.
Ya, yang jelas.
Semuanya kan sudah diminta berhenti.
Oleh Bapak Presiden.
Nah, selama ini kan yang urus politik-politik ini kan.
Jadi Pak Presiden Jokowi terus fokus.
Dengan target pemerintah.
Bicara ke depan kita sedang menghadapi mudik.
Bangkit dari pandemi dan sebagainya.
Gitu. Nah, jadi.
Pertama, tidak ada perbedaan antara visi presiden.
Ya tidak ada masalah gitu.
Presiden kemarin kan mengingatkan kembali.
Soal bagaimana kita harus bekerja sampai tuntas.
Sampai selesai kondisi pandemi seperti sekarang gitu.
Jadi ya Bapak Presiden Jokowi fokus saja dengan target pemerintah.
Waktu masih ada.
Dan semuanya diinginkan.
Selesai, betul-betul selesai.
Sebagaimana Pak Presiden.
Bagaimana beliau bekerja biasanya. Gitu.
Oke, Mas Faldo, Presiden fokus saja dengan target pemerintah.
Tapi apa yang terjadi hari ini?
Tentu saja menghambat target dari pemerintah.
Pertanyaannya, kenapa sih sebetulnya presiden
Tidak berani mencopot pembantunya yang jelas-jelas.
Membuat kegaduhan soal penundaan.
Perpanjangan masa jabatan 3 periode.
Yang jelas-jelas menampar, menjerumuskan ya Pak Jokowi.
Presiden takut sama anak buahnya?
Ya sebenarnya.
Banyak tim yang bekerja.
Hari ini kan sudah.
Berada di jalur yang memberikan.
Kepuasan publik yang baik.
Dan itu juga tercapture di beberapa survei-survei.
Ada yang harus dievaluasi.
Tentu, dan itu dilakukan secara rutin.
Mbak Rifana gitu. Jadi.
Jangan sampailah apa-apa.
Semuanya itu solusi.
Pamungkasnya reshuffle gitu loh.
Kan selalu begitu keinginannya gitu.
Padahal hari ini kita mungkin sudah berada.
Di jalur yang tepat. Kalaupun.
Tidak bisa kita bilang tim yang hari ini.
Sempurna gitu. Namun ada challenge.
Yang terus dihadapi dan terus diatasi.
Bongkar pasang dan sebagainya, itu hak prerogatif.
Bapak Presiden. Ya, sesuai dengan.
Tantangan yang beliau rasakan.
Memang tidak semua jawabannya harus reshuffle.
Tapi paling tidak ada sanksi ketika
Seorang anak buah mempermalukan presidennya.
Apakah itu kemudian tidak dirasa?
Oleh Presiden Jokowi, Mas Faldo?
Sudah diminta oleh Bapak Presiden.
Ya kan? Langsung bicara soal pemilu.
2024 sampai selesai budgetnya.
Nah, jadinya fokusnya itu tetap selalu.
Jadi semuanya sudah diminta.
Berhenti oleh Bapak Presiden, ya bapak-bapak oposisi.
Silahkan urus politik ya lanjut.
Kita fokus untuk targetnya pemerintah.
Kalau presiden tidak mencopot menteri.
Yang mengusulkan penundaan atau perpanjangan masa jabatan.
Tiga periode karena kalau tadi.
Menurut apa yang disampaikan oleh Mas Faldo.
Tidak semuanya harus berujung reshuffle begitu ya.
Karena Presiden sudah mengingatkan.
Jadi menurut istana sudah cukup kalau hanya mengingatkan.
Meskipun eksesnya ini sampai
Menimbulkan kegaduhan demonstrasi.
Di semua kota yang menghabiskan energi.
Apakah menurut Mas Nabil, menurut
PKS, berarti presiden seolah merestui.
Sejak awal usulan dari para pembantunya ini?
Spekulasi itulah yang kemudian.
Ditampilkan secara terbuka.
Dan akhirnya terbaca oleh publik. Gitu.
Ya, apa yang terjadi.
Selama satu bulan ini.
Ya, terkait dengan isu penundaan.
Itu tiga periode, memang sepengetahuan presiden.
Bukankah sejak awal dulu
Presiden secara keras memberikan statementnya.
Isu tentang tiga periode perpanjangan itu.
Menampar muka saya, ingin cari muka.
Kenapa kalimat itu nggak pernah keluar?
Lagi hari ini.
Apakah karena pelakunya orang yang berbeda?
Atau karena ada hitung hitungan politik.
Ya itu silakan kepada.
Penafsiran publik. Tetapi yang jelas.
Apabila ketidakjelasan ini.
Celah ini masih dibuka.
Ya, presiden masih.
Membiarkan adanya upaya-upaya.
Seperti itu, atau kemudian presiden tidak memberikan.
Tanpa ada membuka penafsiran.
Akan adanya upaya-upaya apakah.
Amandemen konstitusi dan segala macam.
Maka dua problem tadi, yaitu
Trust issue dan kemudian tingkat kepuasan.
Publik akan kita saksikan.
Dalam beberapa bulan ke depan.
Mungkin akan menjadi pertaruhannya.
Dan itu bagi kami.
Dalam konteks oposisi, bukanlah kami.
Menginginkan kinerja pemerintahan ini buruk.
Tidak. Justru kami sebagai oposisi.
Menginginkan pemerintahan ini.
Berhasil dalam rangka menunaikan seluruh.
Karena apa? Karena orientasi kami kesejahteraan.
Rakyat. Baik, baik.
Kalau pemerintah ini sukses, seluruh programnya berhasil.
Rakyat sejahtera. Kami ikut senang.
Tapi kalau pemerintah ini gagal, yang
Yang rugi kan rakyat juga.
Dan tentu kita sebagai elemen bangsa.
Tidak menginginkan itu.
Oleh karena itu kami.
Secara tegas dan konsisten akan terus mengawal.
Proses-proses yang mencederai.
Konstitusi, semangat reformasi.
Maka PKS akan ada di garda terdepan.
Bersama seluruh elemen kekuatan masyarakat.
Kembali fokus pemerintahan.
Menyelesaikan sisa masa jabatannya.
Ya, tunaikan seluruh janji.
Visi dan misi.
Ya, agar sesuai dengan apa yang.
Diinginkan Pak Jokowi. Masyarakat itu.
Semakin adil, sejahtera.
Oke, tadi menarik apa yang
Disampaikan oleh Mas Nabil, kalau kemudian ini.
Terus menerus terjadi akan ada krisis kepercayaan.
Ke depan dari masyarakat kepada presiden.
Mas Faldo, saya ingin minta jaminan ya.
Bahwa apakah kemudian istana.
Pemerintah bisa menjamin setelah ini tidak
Ada manuver politik, tidak ada operasi politik.
Dari anasir-anasir dari
Para menteri dari anak buahnya.
Pak Jokowi untuk meneruskan penundaan pemilu?
Atau perpanjangan masa jabatan tiga periode?
Harus ada jaminan itu.
Saya ingin kembali sedikit soal.
Punya wewenang penuh dan.
Kami kira otoritasnya bukan.
Di tangan kita. Yang kedua,
Bapak Presiden menyatakan.
Untuk berpolemik oleh Bapak Presiden.
Bagaimana proses pemilu.
Pastikan KPU juga.
Sudah direncanakan, budget juga.
Sudah di-plan, diminta.
Oleh karena itu kami kira jelas.
Arahan dari Bapak Presiden.
Bahkan sangat mendetail.
Ada lagi polemik-polemik yang muncul.
Ini tidak jadi.
Rusak atau membuat kita.
Bingung dan pusing dalam beberapa
Waktu ke depan. Jadi oleh karena
Bagaimana apa yang dikatakan oleh Bapak Presiden.
Baik, kita tunggu bagaimana komitmen.
Dari Presiden Jokowi untuk betul-betul.
Menjalankan pesta demokrasi ataupun.
Legislatif dan juga pemilu presiden.
Pada 14 Februari 2024 dan.
Masa jabatannya sudah berhenti.
Saja sampai Oktober 2024.
Tidak akan bisa maju.
Untuk periode ketiga kita akan.
Tunggu karena sejarah dan waktu.
Yang akan mencatat komitmen dari presiden.
Para pembantunya nanti bermanuver.
Apakah akan mengikuti presiden?
Atau malah akan bermanuver sekali lagi?
Waktu yang akan menjawab. Kita berharap itu tidak akan.
Terjadi dan agenda politik.
5 tahunan akan tetap terselenggara.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Pada sore hari ini ada Faldo.
Dini, Staf Sus Mensesneg RI dan juga.
Nabil Ahmad Fauzi, Ketua Departemen.
Mas Faldo dan juga Mas Nabil.
Semuanya. Assalamualaikum.